Dengar, aku nggak akan pernah ngebiarin.
Ada apa-apa sama kamu. Kamu tahu sendiri kan banyak orang yang menyakitin kamu. Contohnya kemarin.
Aku nggak mau kejadian kayak tadi itu keulang lagi. Ya. Ya ampun.

Kayaknya cewek itu butuh bantuan. Dan gue cuma nolongin aja.
Bisa jaga mannernya sama siapa aja. Buktinya, lo
Nyegat gue di jalan dan nuduh.
Apa kek? Karena habis nolongin penyanyi kafe lu itu. Oh, iya. Saya minta maaf. Saya salah. Saya harusnya berterima
Nyakitin dia. Saya cuma mau
Syukurlah kamu baik-baik ya sayang.
Ibu khawatir sekali sama kamu. Tapi alhamdulillah kamu baik-baik sekarang.
Terima kasih untuk semuanya.
Ayo, Tasya. Sebenarnya ibu mau apa sih?
Ah, Maudi, kamu tolong ambilin jus buat Tasya.
Dia habis nyanyi pasti haus sekali kan?
Order aja dari sini.
Bisa kan, Mi? Nggak usah aku yang ngambil minumannya buat Tasya.
gapalah mau ambil minuman buat dia
Udah deh, jangan protes terus.
Kamu mau pesen di mana kek, Mami nggak peduli.
Yang penting kamu ambilin jus buat Tasya karena dia haus habis nyanyi.
Nyebelin. Cepat.
Protes melulu.
Sebenarnya ibu tuh mau apa sih?
Aku tahu, Bu, Ibu tuh cuma acting.
Jadi sebenarnya Ibu mau apa?
Pasti aku nggak.
Ada.
Jangan-jangan dia udah selesai nyanyi.
Kamu lihat Tasya nggak? Tadi saya lihat di belakang panggung kok nggak ada.
Di panggung pun juga nggak ada.
Tadi sih Tasya pergi sama ibu dan adiknya. Kayaknya ke kamarnya, Pak.
Masuk kamarnya Tasya.
Selama ini aku hormat sama ibu karena ibu itu istrinya ayah.
Tapi asal ibu tahu aja ya.
Aku tahu, Bu, semua yang Ibu lakuin.
Kejadian-kejadian yang udah nimpa aku, itu semua karena ulah ibu kan?
Bahkan penculikan aku tadi itu juga semuanya karena ulah ibu kan?
Kamu tega dan berani menuduh aku seperti itu?
Semua yang kamu tuduhkan nggak ada buktinya, Tasya.
Sakit hati aku tahu nggak?
Kamu tega sekali nuduh seperti itu sama aku.
Pak Tristan. Pak Tristan.
Pak Tristan ngapain di sini?
Maaf, Maudi. Saya mau ketemu Tasya. Tasya di dalam.
Aku tahu kamu.
Kamu tahu nggak gimana sakitnya, gimana cemasnya hati ibu?
Aku jujur sayang sama kamu.
Kamu mau benci sama aku, kamu mau marah, mau protes.
Sayangku sama kamu gak akan pernah hilang dan gak akan pernah pudar, Tasya.
Sebenarnya apa sih yang lagi Mami rencanain?
Aku benar-benar nggak ngerti.
Maudi, kita pulang yuk.
Bagus.
Semua baik-baik aja?
Iya, semuanya baik-baik aja kok.
Dan ini semua berkat cowok yang tadi udah nyelamatin aku, Tristan.
Kalau nggak ada dia, mungkin aku nggak bakal bisa lagi balik ke sini.
Dan bodohnya aku lupa nanya nama dia.
Jadi sampai sekarang tuh aku nggak tahu nama dia siapa, padahal dia udah nyelamatin aku.
Syukurlah kamu baik-baik aja.

gapapa kok dikunci
Bye bye.
Pak, kok gue dikunciin sih, Pak?
Masa gua tidur di luar?
Pokoknya Papa nggak akan bukain pintunya.
Kecuali kamu bawa baju-baju papa yang di laundry.
mau apa enggak
Papa nggak.
mau apa enggak
Mana?
Plus kancut Papa.
Kamu udah nganterin anak perempuan itu dengan selamat ke tujuan, kan?
Sampai di tempat tujuan dengan selamat tanpa lecet sedikit pun. Gentleman.
Barusan Papa dengar kamu bilang kalau kamu.
Berarti kamu banci dong.
Payah kamu, Reni.
Ini kenapa?
Kuan.
Hei!
Lagi sih? Kamu salah ini bukan baju Papa. Lagi. Pah, kok sebenarnya polkadot?
Pakai tasnya dulu.
Pagi Tasya, Tiara.
Kalian udah rapi mau ke mana?
Aku mau nganterin Tiara ke sekolah.
Mau nganterin Tiara sekolah?
Aku nggak akan pernah ngebiarin kamu sendiri.
Aku takut sampai ada apa-apa sama kamu.
Kamu tahu sendiri kan banyak orang yang menyakitin kamu.
Dan aku nggak mau kejadian kayak tadi itu berulang lagi.
Aku gak pernah kebayang ada pemilik hotel yang ganteng dan kaya.
Mau nganterin aku sama Tiara ke sekolah.
Peduli banget sih dia sama kita.
Aku udah telat nih.